Salah satu permasalahan di Indonesia adalah munculnya masalah obesitas.
Karena dalam riset kesehatan dasar disebutkan bahwa 10 tahun terakhir,
Dan salah satu ciri adanya obesitas adalah munculnya perut yang buncit.
Gimana cara kita menghilangkan perut buncit ini?
Salah satunya adalah olahraga. Ya.
Ya, olahraga menjadi salah satu cara untuk menghilangkan perut buncit.
Perut buncit muncul karena adanya penumpukan lemak yang tersimpan di bawah kulit perut.
Maupun lemak visceral yang tersimpan di dalam organ tubuh manusia.
Selain obesitas atau berat badan yang berlebih,
Perut buncit juga bisa muncul pada orang yang memiliki berat badan normal.
Karena beberapa faktor.
Mulai dari konsumsi gula berlebih,
Atau ketidakseimbangan hormon.
Mayoritas masyarakat belum memahami apa bahayanya perut buncit.
Meski demikian, banyak di antara mereka yang sudah memulai olahraga.
Untuk mengurangi dan menghindari munculnya buncit pada perut.
Kalau misalkan bahayanya.
Tentang medis itu saya kurang paham juga sih.
Cuman kalau saya lebih mikirin kayak.
Agak kurang nyaman aja kelihatannya.
Kalau obesitas dan lain-lain kayak gitu sih.
Kalau nggak ngerokok mah hawane pingin makan terus gitu.
Perut buncit yang diakibatkan penumpukan lemak visceral di sekitar organ perut.
Dapat meningkatkan risiko terhadap terjadinya 6 jenis penyakit.
Yaitu diabetes, tekanan darah tinggi, demensia, asma, serangan jantung, dan kanker.
menurut dokter sekolah perut buncit itu tidak bisa dikonsumsi dengan penyakit yang terkena di dalam organ tubuh manusia

Untuk menghindari perut buncit yang paling utama adalah dengan menjaga pola makan.
Jadi untuk menghindari perut yang buncit,
Nomor satu adalah membatasi asupan makanan yang kalorinya tinggi. Ya.
Jadi hindari makanan yang digoreng, daging yang banyak lemak, kulit-kulit pada makanan hewani yang kita makan.
Kemudian juga bagian yang banyak berlemak seperti iga, buntut, sayap ya, dan juga kaki termasuk ceker ayam ya. Nah, itu banyak.
Dr. Johannes melanjutkan, upaya lain untuk menghindari perut buncit adalah mengurangi makanan dan minuman yang manis, tidak makan terlalu cepat dan berolahraga ringan selama 30 menit.